Papa juga kangen sama kamu, Nak.
Karena papa udah gak punya rumah.
Sekarang dia nggak punya tempat tinggal.
Di mana ya dia sekarang?
Aduh, udah deh Papa.
Ngapain sih mikirin Lia terus?
Dia kan udah gede.
Pasti bisa lah jaga diri sendiri.
Papa sehat-sehat aja kan?
Tapi Papa tuh ngerasa bersalah, Mer.
Ngapain sih sibuk mikirin Lia?
Di sini kan ada Mercy, Pak.
Mercy anak papa sendiri.
Papa jahat banget sih.
Tadi katanya nunggunya di sini.
Enggak sih, ibu gak bilang apa-apa.
Dia cuma bilang dia tuh maunya nungguin di sini.
Kita tunggu di sini aja ya.
Siapa tahu ibu kamu balik lagi ke sini.
ada yang pengen gue kasih liat dulu
Ini nggak mungkin, Chan. Ini.
Nggak mungkin.
hingga hari ini
Satu-satunya keluarga Raharjo.
Lu kabur mana sih?
Nih, rasanya.
Lihat nih, ini semua gara-gara lo.
Udah bilang lo jangan berhubungan lagi sama mereka.
Lo pilih sekarang, lo pilih mereka atau gue.
Ngerti nggak lo? Lo pikir?
Nah, Adrian, aduh, kebetulan nih.
Nah, Adrian tolongin Tante ya.
Tante nggak bisa nungguin di situ, soalnya banyak preman, tante takut digangguin.
Terus bilangin sama Lia.
Suruh cepat pulang, Tante nunggu di rumah ya.
Soalnya ada yang mau Tante omongin.
Penting berdua ya.
Yaudah, yaudah, yaudah. Berdua ya, Tante ya. Nanti saya bilangin deh ke Lia.
Apa benar cucu keluarga ini ada satu orang lagi ya?
Apa benar Gilang bukan cucu Eyang satu-satunya?
Eyang, apa ini semua ada hubungannya dengan kesedihan Mama selama ini?
Gilang, itu semua tidak benar.
Tahu sendiri kan?
Koran itu sering membuat berita yang tidak benar.
Eyang harus jujur sama Gilang.
Gilang harus tahu semua ini.
Kalau begitu, kamu menuduh Eyang itu bohong.
Eyang betul-betul kecewa sama kamu.
Kamu tidak menghargai Eyang.
Katanya dia mau ngomong berdua.
Aneh banget sih alasan ibu.
Jangan-jangan ibu menghindar ketemu sama Pak Yos.
Lia, biar Om pamit dulu ya.
Salam untuk ibu kamu.
Udah mau nyusulin gue.
Gue juga tadinya bingung mau ke mana nyari ibu.
Gue lakuin itu buat ibu lo kok, bukan buat lo.
Dih, judes banget sih.
Apaan sih ya?
Bukan urusan lu, lu urusin aja tuh si Gilang.
Lo tuh apaan sih?
Gue baik-baikin lo malah marah-marah nggak jelas.
Ya udah males gue.
Mendingan sekarang gue cari ibu sendiri, terus gue cari tempat tinggal yang baru.
Jadi, lu nyari tempat tinggal baru?
Kok Nyonya aja marah-marah gitu?
Yaudah, yaudah, yaudah.
Makanya sekarang lo tinggal di rumah gue aja deh.
Di rumah penampungan ya.
Papa mau ke mana?
Papa nggak tahu mau ke mana, Mer.
Papa udah nggak punya tempat tinggal.
Jadi sekarang Papa nggak punya tempat tinggal.
Papa pulang ke rumah aja ya.
Tolong kamu ngerti ya.
Papa tuh udah gak bisa kembali ke rumah itu.
Uang jajan Mercy.
Ya walaupun nggak seberapa.
Ini buat papa aja ya.
Makasih ya, sayang.
Mercy kangen banget deh sama Papa.
Dan Mercy juga gak nyangka.
Bakalan ketemu kayak gini.
Papa juga kangen sama kamu.
Karena Papa udah gak punya rumah.
Sekarang dia nggak punya tempat tinggal.
Di mana ya dia sekarang?
Aduh, udah deh, Papa.
Ngapain sih mikirin Lia terus?
Dia kan udah gede.
Pasti bisa lah jaga diri sendiri.
Sehat-sehat aja kan?
Tapi Papa tuh ngerasa bersalah, Mer.
Ngapain sih sibuk mikirin Lia?
Di sini kan ada Mercy, Pak.
Mercy anak papa sendiri.
Papa jahat banget sih.
Apa bener Gilang punya saudara, Ma? Gilang, kamu tahu dari mana? Itu nggak benar, sayang. Nggak benar. Mama mohon jangan.
Tapi Mama harus cerita apa yang terjadi, Ma.
Gilang, kamu tuh memang kelewatan ya.
Semua itu adalah bohong.
Tapi Eyang harus cerita apa yang terjadi sebenarnya, Eyang.